Status terakhir Yerusalem selalu menjadi pertanyaan paling sulit dan sensitif dalam konflik Israel Palestina dan sudah berlangsung sejak akhir tahun 1940-an.
Jika Amerika Serikat menyatakan Yerusalem sebagai ibu kota Israel, hal ini akan dianggap sebagai keputusan sepihak.
Padahal isu ini seharusnya diserahkan ke meja perundingan.
Anda masih bersama program spesial Keputusan Trump dan Masa Depan Yerusalem Palestina.
Saat ini saya ditemani oleh Ali Muhanif, ya, dosen politik Timur Tengah UIN Syarif Hidayatullah dan Makarim Wibisono, mantan duta besar Indonesia di PBB.
Pak Ali, Pak Makarim, selamat malam. Terima kasih bergabung bersama kami.
Ini kita hangat sekali membicarakan keputusan sepihak yang dilakukan oleh Presiden Amerika Serikat sehingga membuat wah semua dunia itu langsung merasa ini sebuah ancaman.
Tapi mungkin Anda ya Pak Ali ya, begitu lama sekali, banyak sekali proses perundingan.
Untuk menciptakan perdamaian antara Israel dan Palestina sampai saat ini masih belum bisa terwujud.
Apa sebenarnya yang menjadi hambatan utama yang membuat proses perdamaian dengan bentuk macam apa pun, negosiasi macam apa pun tampaknya sulit sekali untuk mempersatukan visi? Visi, ya.
Terima kasih Mbak Desi. Jadi memang sejumlah masalah bisa dikompromikan dengan baik.
Dari menciptakan pemerintahan sementara, membuat teritori.
Yang lebih batas kembali pada 67 dan seterusnya.
Sejak 1988 sudah mulai ditemukan tuh satu formula mengenai two state solutions.
Tapi ada tiga isu krusial yang sangat sulit untuk dua negara ini bertemu.
Pertama adalah hak untuk kembali, right to returns, terhadap para pengungsi yang dulu terusir.
Pada waktu perang. Ada hampir 1 juta.
1 juta orang.
Mana seluruh dunia.
Nah, yang kedua adalah repatriasi atau
Kira-kira konsesi terhadap tanah-tanah yang dicaplok oleh Israel.
Termasuk di dalam juga tukar menukar pahanan.
Tapi yang paling yang tiga adalah soal Jerusalem.
Setiap isu lalu kemudian ketemu pada soal Yerusalem, dua bangsa ini tidak mungkin bertemu.
Dan sampai sekarang.
Tapi kenapa? Karena kan sebenarnya kan solusinya kan sudah ada.
Bagian barat Israel misalnya, bagian timur Palestina.
Atau apakah ini bukan sesuatu yang realistis?
Mengingat bahwa selama ini.
Masing-masing memiliki visi yang berbeda tentang keberadaan Yerusalem itu sendiri.
Muncul isu mengenai sakralisasi Jerusalem tadi.
Pada waktu penaklukan tahun 48 sampai 49 itu Jerusalem Barat sudah pasti milik Israel.
Dan mereka dengan bangga memproklamirkan diri sebagai sebuah negara.
Dengan keinginan menjadikan Jerusalem sebagai ibu kota.
Tetapi tetap saja di veto oleh PBB.
Dan menjadikan Jerusalem sebagai kota.
enam puluh tujuh jerusalem timur secaplok
Dengan West Bank-nya tentu saja.
Nah, di situlah sebenarnya mulai isu-isu agama masuk ke dalam masalah-masalah teritorial.
Menyangkut itu kota suci, dijadikan kota internasional.
Dan tidak boleh satu agama pun mengklaim bahwa itu sebagai.
Dan di situ juga umat Kristiani juga memiliki interest di situ. Bereaksi.
Makarim, Anda sebagai mantan dari Duta Besar Indonesia di PBB.
Ini kan ada resolusi ya PBB.
Tapi tampaknya ini dua belah pihak itu masih tidak happy ya dengan poin-poin itu.
Tapi sampai sekarang ini apa yang paling mengganjal di antara kedua pihak ini?
Padahal kalau kita lihat kan harus ada kemauan dari masing-masing pihak.
Tekanan apa pun dari dunia internasional tidak akan ada hasilnya kalau kedua pihak tidak ingin berdamai.
Jadi kalau kita mengikuti.
Ya, perdebatan-perdebatan di Perserikatan Bangsa-Bangsa yang selalu diucapkan berulang kali ya oleh Israel.
Itu adalah isu mengenai keamanan.
Mereka menganggap bahwa dari tahun 47 sampai sekarang 2017 ini.
Mereka tidak berhenti ditargetkan oleh tindakan-tindakan yang mengorbankan penduduk ataupun warga dari Israel.
Ya, khususnya serangan-serangan dari misalnya.
Dari Hamas atau dari.
Tapi sebaliknya teman-teman dari Palestina mengatakan bahwa tanah yang mereka duduki atau yang dikuasai sekarang oleh Israel itu dari dulu nenek moyangnya itu.
Itu sudah milik atau nenek moyangnya orang-orang Palestina.
Saya diceritakan pada waktu saya ke Jordan ya, dalam rangka mau masuk ke Ramallah.
Itu diceritakan oleh seorang tua yang mengatakan bahwa saya itu punya kunci.
Kunci yang diberikan oleh kakeknya.
Yang rumah yang sekarang tuh di wilayahnya orang Israel.
Jadi yang satu mengatakan bahwa ini milik properti miliknya.
Yang satu mengatakan bahwa ini masalah keamanan ini yang menjadi concernnya mereka.
Jadi nah makanya pada waktu itu kan ada gagasan ya untuk mengatakan bagaimana kalau diselesaikan dengan land for peace.
Nah, Land for Peace ini kan kemudian diwujudkan dengan apa yang disebut two state solution.
Ya, nah pada waktu itu.
Kan sebenarnya sudah sama sama diketahui bahwa ada bottom position daripada Palestina.
Bahwa dia ingin, udah ya, kalau dibandingkan dengan wilayah Pak Palestina 47 sekarang ini cuma mungkin sedikit sekali.
Tapi nggak apa-apa dia mau asalkan kapitalnya itu ada di Yerusalem Timur.
Karena itu dekat sekali dengan Masjidil Aqsa.
Dan ini juga merupakan suatu bagian yang merupakan salah satu dari tempat.
Oleh sebab itu pernyataan Donald Trump memang begitu memicu.
Kritik yang keras sekali.
Seolah melegitimasi ya pihak Israel.
Kita istirahat sebentar, tapi jangan ke mana-mana dulu ya, program spesial keputusan Trump.
Dan masa depan Yerusalem Palestina akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
terima kasih benar benar
Ya, masih dalam program spesial keputusan Trump dan juga masa depan Yerusalem Palestina, bagaimana warga Palestina memaknai keputusan Donald Trump.
Yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Kita sudah terhubung melalui Skype dengan salah seorang warga Palestina yang ada di Yerusalem.
Halo Yara, thanks for joining us tonight.
Let me ask you, what does the unilateral decision made by Trump mean to
You as a Palestinian personally and generally for any regular citizen of Palestine?
So Jerusalem obviously occupies a really important place in the hearts and minds.
Of Palestinians world over. And obviously, apart from its very important religious
penting untuk kepentingan agama itu adalah pusat kultur dan kehidupan sosial di palestine
And it also plays a crucial role in our collective narrative. And in
Terms of international law, the Palestinian relationship with the city is very clear. East Jerusalem.
Is occupied and recognized as Palestinian land. It was occupied.
pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh tujuh dan ini diperlukan oleh komunitas internasional dan itu telah
It's been reinstated many times by the international community that.
East Jerusalem is Palestinian land. So, the Trump administration.
More than breaking with international norms is making yet again a clear.
Statement that they don't recognize Palestinian sovereignty or human rights.
And that they'll continue to support Israel's settler colonization of Palestine.
So I think for many Palestinians, it's not
Surprising that the Trump administration or any US administration.
For that matter, would provide cover for a settler colonial project such as Israel.
But I think the important thing to stress here is that
This isn't a new situation on the ground.
What's been happening in East Jerusalem and the wider West Bank has been happening for
Over 50 years and in historic Palestine for over 70 years. We have 600,000.
Internationally illegal.
Legally recognized settlers in the West Bank.
200,000 specifically in East Jerusalem.
And Palestinians across historic Palestine are placed under
Varying mechanisms of control and different regimes.
Different ID regimes. And
And in East Jerusalem, the situation for people is particularly.
Horrible. They're under this thing called a residency.
Status, which means that they always have to constantly prove that they live in Jerusalem.
And so the situation on the ground now, obviously people are
Protesting and they're angry, but this is
tentang kolonisasi palestine yang berlangsung bukan hanya pernyataan trump
Palestine, not simply Trump's statement.
And I think that's something that has to be kept in
Mind, particularly when we have.
People like the president of Turkey, Erdogan.
Saying that this is a red line.
Well, for Palestinians, the red line was crossed many, many decades ago. Yes.
Thank you, Yara Hawari from Jerusalem.
Ya, Anda masih bersama program spesial dan keputusan Trump.
Dan masa depan Yerusalem Palestina.
Saya ditemani oleh Ali Muhanif, dosen politik Timur Tengah.
UIN Syarif Hidayatullah serta Makarim Wibisono.
Mantan Duta Besar Indonesia di PBB, Pak Makarim dan juga Pak Ali.
Kita sudah mendengarkan dari seorang warga yang tinggal di Yerusalem yang tentu saja.
Ada tiga hal yang menarik yang ya. Pertama.
Ini menurut mereka red line atau garis merah yang di Presiden Turki mengatakan.
Ini sekarang sudah dilampaui.
Tapi menurut beliau ini sebenarnya red line itu sudah lama dilampaui.
Dan Palestina selama ini.
Merasa bahwa ini mereka.
Diduduki, ini merupakan penjajahan.
Dan lain sebagainya. Apalagi jumlah.
Pemukiman yang terus menerus dibangun.
Di khususnya di.
Tepi Barat dan juga di.
Yerusalem ya sekarang sudah.
Daerah Yerusalem Timur.
Solusi dua negara.
Ini merupakan satu-satunya.
Karena sampai saat ini kan masih belum.
Atau bagaimana? Apakah ada alternatif?
Lain yang mungkin nanti di.
Dikedepankan? Dalam norma.
Internasional nanti sistem hukumnya.
Mungkin Pak Makarim bisa.
Bicara tapi dalam norma internasional.
Yang paling ideal untuk.
Hidup berdampingan, mengakui satu sama lain.
Dan tentu saja pengakuan.
Yang tidak adil sekarang ini, yakni.
Israel atas sejumlah.
Tanah di Palestina. Apalagi dengan pemukiman.
Tidak legitimate ya oleh dunia internasional.
Pasti akan dihasilkan.
Atau dicapai dalam situasi yang sama sekali.
Tidak adil, di mana pasti akan.
Kalah persyaratan-persyaratan yang diajukan.
Dan seterusnya. Nah, Jerusalem.
Ini sebenarnya oleh.
Politisi Palestina, terutama setelah.
Itu menjadi senjata.
Yang terus menerus menjadi bahan.
Negosiasi untuk mendorong.
Israel ya sudah kembali pada.
Tahun 67 itu.
Baik, Pak Makarim, bagaimana? Dan kalau
Negara ini. Ini kan berarti kan.
Harus jelas ya perbatasannya.
Di mana dan jumlah.
Besar wilayahnya itu seperti apa.
Sementara di Israel sendiri kan.
Jumlah populasi Arab juga semakin.
Cukup besar ya jumlahnya, bahkan mungkin.
Lebih banyak daripada populasi Yahudi itu sendiri.
Sementara di Yerusalem.
Kan juga jumlah populasi dan Arabnya.
Juga apalagi Yahudinya juga.
Semakin meningkat. Apakah iya?
Dua negara ini yang terbaik.
Begini ya, kalau kita perhatikan dulu.
Pembicaraan di tahun-tahun 47-an.
Melihat bahwa Yerusalem ini adalah.
Kota suci dari agama Samawi.
Ya, maka ada pemikiran.
Bahwa ini Yerusalem ini.
Merupakan wilayah yang terpisah, tidak.
Miliknya Israel, tidak miliknya Palestina.
Ya, apa istilahnya dalam
Bahasa hukum itu.
Corpus separatum ya. Nah, di sini.
Badan yang terpisah. Yang terpisah.
Nah, dalam hal ini.
Mengawasi dan PBB.
Yang bertanggung jawab. Nah, dalam hal ini PBB.
Diharapkan menugaskan dewan.
Perwalian ya untuk mencoba.
Jadi pengasuhnya lah gitu ya sampai.
Ini bisa berdiri.
Kedua juga ada.
Di dalam keadaan yang sekarang ini hampir.
Setiap hari terjadi pelanggaran hak asasi manusia.
Apalagi di Yerusalem itu sendiri yang tidak boleh.
Masuk ke dalam.
Checkpoint, checkpointnya, terus sekarang ada. Checkpoint tadi
Perpindahan suku Baduy itu sekarang.
Tidak boleh lagi menggembala di wilayah yang
Bebas disuruh dibawakan masukkan.
Ini kan buat mereka ya. Saya.
Bicara dari hati ke hati dengan mereka itu ini.
Karena bias mereka merasa aman kalau dia.
Mengembala itu jauh dari.
Istrinya atau anak-anaknya jauh dari keluarga keluarga.
Lain. Jadi mereka itu merasa.
Peaceful, tapi dengan mereka bagian daripada.
Satu communities yang
Hidup berdekatan, sementara mereka mencari.
Menggembala dari jauh.
Itu sudah merupakan suatu.
Pelanggaran hak asasi budaya.
Pak Makarim, kalau kita lihat dengar dari statementnya.
Antonio Guterres mengatakan bahwa tidak ada plan B.

Sebagai solusi di mana.
Ibu kotanya Yerusalem untuk.
Dua-duanya, tapi melihat.
Karakternya Donald Trump saat ini.
Karena selama ini Donald Trump itu dikenal.
Tidak terlalu mengindahkan apa yang dikatakan oleh.
PBB ataupun dunia internasional.
Ini akan efektif untuk.
Seorang Donald Trump atau Amerika Serikat.
Karena mereka merupakan Amerika Serikat.
Bukan selama ini sponsor utama.
Dalam proses perdamaian di.
Kalau kita lihat ya bahwa.
Politik luar negeri di Amerika Serikat.
Tidak semata-mata ditentukan.
Oleh presiden. Kita ingat dulu ya.
Inisiatif daripada Liga Bangsa-Bangsa.
Dengan prinsip ya.
Berunding tangan, tapi sampai saatnya.
Tidak disetujui oleh Kongres.
Sehingga sampai bubarnya.
Was not a member of dari.
tapi kongres sendiri sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kan mengatakan bahwa memang.
Ibu kota dari Yerusalem, ibu kota Israel itu.
Memang Yerusalem dan inilah yang di.
Selalu ditandatangani setiap.
Bulan oleh seorang presiden Amerika Serikat.
Dan ini juga ditandatangani oleh.
Presiden Donald Trump ya. Dia mengatakan.
Yerusalem, ibu kota Israel.
Tapi ini masih.
Bulan ke depan untuk sementara.
Itu selama ini masih di Tel Aviv.
Ini kan ada semacam.
Nggak jelas ya di sini. Ini yang
Membingungkan dari langkah-langkah politik.
Donald Trump ya. Kadang-kadang dia sanggup
Mengorbankan apa saja gitu.
Keunggulan domestik dia.
Di Amerika dan seterusnya. Yang kita lihat.
Adalah bahwa di Amerika sendiri sedang ada.
Proses yang sudah berjalan.
Yang diduga pelanggaran.
Dan seterusnya. Nah.
Apa yang dilakukan Donald Trump terhadap
Masalah Timur Tengah sebenarnya dia.
Konflik teritorial menjadi.
Sebuah konflik yang sifatnya agama dengan
Mendorong Jerusalem sebagai
Isu utama untuk.
Negosiasi damai dan seterusnya.
Memindahkan itu transformasi akan.
Menjadi ke arah sana. Tapi bagaimana.
Baik Pak Ali maupun.
Pak Makarim ya, melihat reaksi dari
Dunia Arab itu sendiri. Kita lihat ketika Presiden
Donald Trump berkunjung ke negara negara.
Di Arabia. Wah, di jam.
Berdansa dengan.
Mereka dan ada.
Inilah persahabatan yang
Baru gitu. Nah, Warm welcome terhadap.
Nah, ini kira-kira Liga Arab ini sebagai.
Sejauh mana mereka?
Efektif atau serius mengingat mereka.
Juga memiliki masalah yang besar ya di.
Kawasan mereka. Mungkin.
Begini ya, kalau kita lihat.
Di kawasan itu.
Itu merupakan organisasi regional.
Dipengaruhi oleh satu.
Dominant actor ya. Kalau kita
Lihat Liga Arab itu pasti yang.
Dominan actor itu Mesir.
Kalau lihat kita GCC.
Atau OIC itu dominannya Saudi Arabia.
The dominance ini yang akan.
Mempengaruhi semua. Nah, kalau kita perhatikan.
Yang juga merupakan concern dari Mesir kan.
Juga ya bahwa nanti Liga Arab.
Akan mengeluarkan statement.
Yang keras ya mengenai hal ini.
Kita lihat sendiri juga bahwa.
Mesir ini kan ingin.
Menggunakan masalah Palestina itu.
Untuk memperoleh juga.
Bargaining position kepada.
Amerika dan Israel ya.
Ini dia akan gunakan. Tetapi kalau
Kita lihat negara seperti Saudi Arabia.
Seperti negara-negara lain ya.
Ini agak sedikit masalah karena apa?
Karena Qatar itu, Qatar.
Sampai sekarang masih diisolasi.
Tidak diisolasi. Sementara Qatar.
Ini adalah negara yang memberikan.
Bantuan kemanusiaan kepada wilayah-wilayah.
Yang diduduki oleh Israel. Ya.
Pernah melihat di situ ada.
Rumah sakit hancur, sekolah hancur. Yang
Membangun kembali itu Qatar.
Pak Ali, bagaimana menurut pandangan
Anda, apalagi sikap Saudi Arabia.
Kan justru sekarang ingin.
Cepat lebih dekat.
Berkawan dengan Israel karena ancaman Iran.
Iya, itu yang ingin saya katakan.
Bahwa terjadi semacam perubahan.
Di Timur Tengah ya, yang dulu didominasi.
Mesir, lalu kemudian.
Syria. Nah, dengan gejolak.
Arab Spring sejak 2011.
Gejolak itu mengakibatkan sejumlah
Negara yang kuat.
Tapi tidak mengalami pergolakan.
Serius muncul sebagai kekuatan yang.
Dominan, khususnya Iran. Nah, tampaknya.
Saudi Arabia ingin mendorong.
Iran keluar dari sarangnya.
Untuk muncul sebagai.
Katakanlah negara yang bereaksi keras.
Terhadap sikap Trump ini.
Dan boleh jadi.
Itu adalah strategi untuk mendorong.
Katakanlah mungkin terjadinya semacam.
Eskalasi perang regional.
Yang lebih serius antara kelompok-kelompok.
Radikal anti Israel dan kelompok yang moderat. Nah, ini yang kita harapkan.
Tidak terjadi.
Tidak ada eskalasi kekerasan dan lain sebagainya.
Karena akan merugikan kita semua pada.
Ujungnya. Terima kasih banyak.
Waktu sudah habis, Pak Ali dan juga Pak.
Makarim, terima kasih banyak atas perhatian Anda.
Ya, demikian program spesial.
Keputusan Trump dan juga masa depan.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Saya Desi Anwar, terima kasih dan bye-bye.